Setelah terjadi razia dan penyitaan makanan terhadap sebuah warung makan di Serang,
Wali Kota Serang Tubagus Hairul Jaman memberikan penjelasan.
Ya, ia menjelaskan bahwa perda yang berlaku dan juga adanya kesalahan prosedur yang dilakukan oleh Satpol PP Kota Serang.
Menurut Tubagus Hairul Jaman, kegiatan Satpol PP Kota Serang sepenuhnya berdasarkan peraturan daerah yang disusun pada 2010.
Perda nomor 2 tahun 2010 itu mengatur tentang penyakit masyarakat dan razia.
Selain itu, ada surat edaran Wali Kota Serang tahun 2016 tentang imbauan bersama menyambut bulan suci Ramadan.
Isinya, rumah makan diperbolehkan buka setelah pukul 4 sore.
Soal razia yang menjadi sorotan, menurut Hairul, Satpol PP telah benar melaksanakan tugas sesuai Perda.
Namun, ia menyayangkan adanya kesalahan prosedur pengangkutan barang dagangan.
Ketika untuk menutup warungnya di siang hari itu betul, tetapi ada sedikit prosedur tentunya ya yang ada yang dilakukan mungkin oleh Pol PP, yaitu pengangkut.
Pengangkutan barang-barang dagangan yang ada sehingga diangkut.
Seharusnya itu tidak dilakukan seperti itulah.
Hanya ditutup warungnya sudah, dan di jam sore pun mereka bisa dapat berjualan kembali.